Universitas Islam Negeri UIN Alauddin Makassar, Goa, Sulawesi Selatan.
Dihebohkan teror video call cabul yang menimpa sejumlah mahasiswi.
Pelaku sengaja meneror korban dengan melakukan panggilan video.
Melalui telepon genggam dalam kondisi tanpa busana.
Dari keterangan yang dikumpulkan Himpunan Mahasiswa Jurusan Fakultas Dakwah UIN Alauddin Makassar,
Aksi ini terjadi sejak bulan Juli lalu.
Namun kasusnya baru terungkap setelah belasan korbannya resah atas ulah pelaku.
Sejumlah korban telah melaporkan kasus teror ini ke Mapolda Sulawesi Selatan.
Sedangkan pihak kampus mengaku telah membentuk tim investigasi terkait kasus ini.
Dan berjanji akan memberikan sanksi tegas jika pelaku berasal dari Civitas Akademika UIN Alauddin Makassar.
Yang terdata dari kami sudah 13 orang Yang memiliki data yang kuat. 13. Ada dalam satu grup, tapi ada satu.
Tidak dalam grup. Korban itu? Ya. Itu grup apa itu? Itu grup keluarga kami yang di kampus. Kalau dia adalah keluarga besar UIN, maka dia dapat dua sanksi.
Sanksi akademik dan sanksi pidana.
Kalau orang luar berarti sanksi pidana saja.
Ini kan baru berjalan.
Karena juga wajah tidak ada, yang kelihatan cuma pusar ke bawah dan lutut ke atas. Ya.
Sementara itu EFY, oknum petugas rapid test COVID-19 Bandara Soekarno-Hatta Tangerang, Banten,
Yang melakukan pemerasan dan pelecehan seksual.
Menjalani pemeriksaan kejiwaan di Polda Metro Jaya Selasa siang.
Selain untuk melengkapi berkas penyidikan,
Pemeriksaan psikologis dilakukan lantaran pelaku sebenarnya memiliki istri dan anak.
Dari hasil sementara pemeriksaan,
Polisi mengungkap motif utama pelaku adalah terdesak masalah ekonomi.
Sudah memiliki istri dan sudah memiliki anak.
Tetapi masih melakukan dugaan kuat melakukan tindak pidana pelecehan.
Maka kami merasa bahwa diperlukan pemeriksaan kondisi kejiwaan terhadap tersangka atas nama Saudara EFYM.
Nantinya hasil pemeriksaan kejiwaan akan menjadi pertimbangan penyidik untuk melakukan rekonstruksi kejadian.
Meski sudah membuat posko pengaduan,
Namun polisi belum menerima adanya korban lain yang melapor.
Walaupun begitu, polisi menduga ada orang lain yang turut menjadi korban.
Sedangkan LHI, korban EFY.
Kini mendapat pendampingan khusus dari P2TP2A Bali untuk memulihkan traumanya.